Terbitnya surat penghentian penyidikan perkara atau SP3 atas kasus dugaan pencemaran nama baik dan penistaan Pancasila secara otomatis menggugurkan status tersangka Rizieq Shihab.
Beberapa waktu lalu kita masih ingat Presiden Jokowi bertemu dengan ulama PA 212.
Apakah penghentian kasus ini murni masalah hukum karena tidak ada dua alat bukti minimal, atau sebenarnya ada intervensi sebagai kompromi politik?
Kita akan bahas, itulah topik Prime News pada malam hari.
Saya sudah bersama dengan sebelah saya sudah ada Pak Petrus Salestinus, kuasa hukum dari Ibu Sukmawati.
Selamat malam, Bang Petrus.
Dan sebelah Bang Petrus sudah ada Mas Henry Satrio, akademisi politik Universitas Paramadina.
selamat malam mas hendry
Dan sudah ada Bang Novel Bang Mumin, humas dari PA2.
Selamat malam Bang Novel.
Sebelum kita akan mulai.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Sebelum kita akan mulai diskusi, kita akan dengarkan terlebih dahulu ini ada pernyataan mengenai sp3 kasus ini.
Dari AKBP Truno Yudo Wisnu Andiko, Kabid Humas dari Polda Jawa Barat. Kita
Dengarkan berikut ini. Kemudian kita lakukan langkah-langkah dengan gelar perkara dan lain-lain, belum tercukupinya ya, terpenuhi unsur untuk 154A KUH pidana. Maka sekira bulan Februari akhir tahun 2018 ini, penyidik di
Reskrim Polda Jabar telah menghentikan tentunya karena tidak.
Terpenuhi unsur, maka tidak cukup alat bukti untuk proses ini dilanjutkan. Ya, pihak kepolisian beralasan bahwa memang tidak ada unsur pidana dalam kasus dugaan penghinaan Pancasila.
Atau pencemaran nama baik yang dilakukan oleh Rizik Sihab.
Saya ingin langsung ke pengacara dari Ibu Sukmawati Soekarno Putri, ada Bang Petrus Celestinus. Bang Petrus,
Ini pihak kepolisian mengatakan sudah sejak bulan Februari ya, atau bulan Maret, Februari lah.
Katakan Februari bahwa ini sudah SP3.
Apa kemudian ketika ini muncul ke media, muncul ke publik, ini sudah sp3.
Apa kemudian respon dari tim pengacara Ibu Sukma atau mungkin sejak awal belum tahu?
Bahwa baru tahu belakangan.
Ini saja, Pak?
Ya, pertama Ibu Sukma sendiri bahkan juga masyarakat yang selama ini selalu mendukung langkah yang dilakukan oleh Ibu Sukma.
Kami tim penasihat hukum juga semua kaget.
Karena tidak pernah dapat informasi sama sekali dari pihak kepolisian.
Bahwa kasus ini akan mengarah kepada penghentian penyidikan.
Beberapa waktu yang lalu masih ada pertemuan komunikasi antara pihak Mabes Polri dengan Ibu Sukma.
Itu kapan itu, Bang?
Kalau tidak salah sekitar 3 minggu atau 4 minggu yang lalu.
Tidak ada satupun informasi yang membuka bahwa kasus ini telah dihentikan.
Oke, jadi dalam pertemuan tersebut tidak ada informasi bahwa kasus ini dihentikan kepada tim pengacara Ibu Sukmawati?
Jadi sekarang ini muncul berita bahwa kasus ini dihentikan pun.
Ibu Sukma sebagai pelapor terutama, bahkan masyarakat juga yang mendukung langkah yang dilakukan ini.
Tidak mendapatkan penjelasan sama sekali.
Padahal peristiwanya sudah terjadi dari bulan Februari katanya.
Nah, dari posisi Ibu Sukma, kalau memang ini dihentikan.
Seharusnya Ibu Sukma diundang dan didengar.
Apakah Ibu Sukma masih punya informasi yang bisa menyumbang atau memberikan tambahan untuk melengkapi apa yang dianggap sebagai masih kurang?
Ini sama sekali tidak terjadi.
Bang Petrus atau mungkin Ibu Sukma baru tahunya ketika dia muncul ke media?
baru tahu ketika muncul ke media
artinya baru baru ini saja
Jadi ini suatu kabar yang betul-betul ya banyak orang menyatakan bahwa Indonesia berduka atas informasi ini.
Oke, ini pihak kepolisian mengatakan bahwa tidak memenuhi unsur pidana.
Tidak ada minimal dua alat bukti seperti yang dikatakan ya.
Artinya seperti apa respon kemudian dari tim pengacara?
Ini yang kita tidak percaya.
Pertama karena pada waktu peristiwa ini dilaporkan.
Sampai pada pemberian status tersangka kepada Rizik Sihab.
Itu polisi menjelaskan bahwa unsur pidana terpenuhi.
Ini sudah masuk kategori peristiwa pidana.
Tinggal mencari tambahan bukti untuk menentukan tersangkanya.
Nah, pada bulan Januari ketika ditetapkan status tersangka.
Menurut kita dan juga menurut KUHAP.
Bukti minimal dua alat bukti sudah tercukupi sehingga diberi status tersangka itu.
Yang dibawa oleh tim kuasa hukum apa saja alat buktinya yang disertakan?
Rekaman video itu yang beredar luas itu.
Itulah yang diserahkan.
Bahwa kemudian saat ini polisi mengatakan itu tidak cukup untuk memenuhi unsur pidana.
Meskipun ini hak subjektivitas penyidik ya dalam proses hukum.
Jadi kalaupun memang belum cukup.
Tanggung jawab polisi untuk mencukupi itu.
Bukan dibebankan kepada pelapor atau masyarakat.
Memang dalam banyak kasus polisi banyak hal membebankan pembuktian itu.
Oleh masyarakat pelapor.
Padahal itu tugas polisi.
Untuk memenuhi atau mendapatkan kembali alat.
alat bukti ya untuk kemudian ini bisa di
Karena mereka punya wewenang, mereka diberikan hak.
Oleh undang-undang untuk masuk di mana saja guna mendapatkan bukti itu.
Oke, jadi belum ada penjelasan dari pihak kepolisian kepada.
Tim kuasa hukum dan justru baru tahu ketika ini muncul ke media.
baik saya ingin ke bang novel
Sebenarnya ini tentu kabar yang menggembirakan ya untuk.
Habib Rizik begitu untuk teman teman dari PA 212 mungkin.
Tapi mungkin bisa gambarkan kepada kami seperti apa kemudian.

Respon ketika ada informasi atau ketika tahu bahwa.
Kemudian kasus ini mengenai dugaan penghinaan Pancasila.
Kemudian di SP3 kan oleh pihak kepolisian.
Jadi sebelumnya kami mengapresiasi langkah tegas, tepat.
Oleh Polda Jabar yang memberikan SP3.
Karena itu kita melihat bahwa.
Untuk memenuhi unsur dua alat bukti ini menurut kami itulah dipaksakan.
Polisi tadi apa yang disampaikan Bang Petrus.
Untuk bisa memberikan atau memaksakan barang bukti itu.
Dua alat bukti itu. Itu haknya polisi.
Tetapi kan bukan polisi saja yang menentukan daripada.
Terjerat atau tidak terjeratnya Habib Rizieq ini.
Tetapi data ini, keterangan ini ditolak oleh kejaksaan.
Yang berulang kali bolak-balik bolak karena tidak memenuhi unsur dua alat bukti itu.
sehingga tidak p dua puluh satu ya
Sehingga tidak P21 dan dinyatakan SP.
Karena tidak memenuhi unsur yang sangat minim.
Bahkan unsur rekayasa lebih jelas ketika itu kita melihat.
Daripada pemaksaan untuk mengkriminalisasi daripada Habib Rizieq.
Habib Rizik seperti apa merespon ini?
Kita melihat dari grup-grup kita, tim kita, beliau sangat untuk merespon ini.
Beliau biasa-biasa saja.
Karena masih ada kasus di belakang yang rekayasa atau kriminalisasi.
Masih ada kasus yang lain.
Masih ada yang lain. Jadi nggak berpengaruh.
Nggak berpengaruh terhadap Habib Rizieq.
Yang mungkin kalau mungkin kasus seluruhnya diselesaikan.

Yang kita yakin itu rekayasa atau dipaksakan dikriminalisasi.
Mungkin Habib Rizieq baru bisa memberikan respon yang betul-betul baik.
Yang betul-betul positif kepada kepolisian Republik Indonesia.
Oke baik, kalau dari Bang Petrus mengatakan bahwa tidak tahu bahwa ini kemudian sudah sp tiga.
Begitu sejak bulan Februari.
Kalau dari teman-teman PA212 atau mungkin dari Rizik Sihab sendiri.
Apakah ini sudah tahu sudah SP3 sejak bulan Februari?
Enggak ada yang tahu.
Kita mendadak juga kaget.
Kebenaran saya ada di Mabes Polri.
Tahu-tahu ada berita bahwa Habib Rizieq kasusnya SP3.
Karena mendadak baru tahu.
Ini bukan bertanya langsung, bukan?
Karena mendadak baru tahu.
Barulah tim kita untuk mengambil barang bukti itu ke Mabes Polri.
Karena buktinya apa baru tahu?
Karena itu dia kita baru ambil.
Kalau Februari udah tahu ya mungkin udah kita ambil barang bukti itu per Februari.
Karena kemarin baru tahu, ya itu hari juga kita langsung ambil gitu.
Jadi benar-benar juga kita kaget bahwa kita.
Karena kan ini kan sebelumnya kasus ini memang kita melihat pejabat yang lama.
Kapolda yang lama, yang kita melihat ada ketidakharmonisan terhadap umat Islam.
Terhadap gerakan alumni 12 yang mereka nggak simpati.
Melihat kasus Kapolda Jabar yang lama.
Akan tetapi beda dengan Kapolda yang baru.
Mungkin dengan kebijaksanaan menimbang kasus ini yang memang sangat sensitif.
Untuk menunjang kondisivitas daripada negara Indonesia ini.
Nggak mau dipaksain, nggak mau terjerat dalam kriminalisasi.
Maka Polda Jabar melepaskan diri atau memberikan SP3 kepada Habib Rizieq.
Oke, baik Bang Petrus, kasus yang sangat sensitif.
Kemudian nanti saya akan ke Mas Henry ya.
Kemudian ini juga ditarik bahwa jangan-jangan ini sebuah kompromi politik.
Begitu tidak sepenuhnya murni hukum dan lain sebagainya.
Tanggapan dari tim kuasa hukum Ibu Sukma atau Bu Sukma sendiri seperti apa?
pertama begini ya
ada kecurigaan istrinya
Ada kecurigaan.
kebijaksanaan juga tidak pak
Pada posisi Rizik Sihab itu hak ya.
Undang-undang memungkinkan sebuah status tersangka atau sebuah penyidikan bisa dihentikan.
Itu normatif dan itu hak.
Tetapi pada sisi yang lain.
Polisi mengambil sikap penghentian penyidikan terhadap kasus ini.
Tanpa mengundang pihak pelapor.
Apalagi kasus ini kan bukan kepentingan pribadi Ibu Sukma.
Kasus ini kan menyangkut kehormatan negara.
Harga diri bangsa ini.
Karena ini menyangkut lambang negara Garuda Pancasila.
Jadi seharusnya pihak terkait dalam hal ini pelapor atau masyarakat yang berkepentingan ini diundang, kita duduk sama-sama.
Dengarkan, ini loh posisi kasusnya.
Ini sama sekali tidak terjadi.
Sehingga kalau kemudian masyarakat mencurigai seakan akan ini ada semacam permainan politik.
Bisa saja masuk ke sana.
Dan kalau itu terjadi, ini sangat disayangkan.
Jadi Bang Petrus juga mencurigai hal yang sama?
Karena ini kan normal sekali kemarin masih.
Masih bicara bahwa oh ya ini sedang kita mendalami.
Kita akan penuhi petunjuk dari kejaksaan.
Baik, Mas Henry, kita tahu ya bahwa beberapa hari sebelumnya ya atau beberapa waktu yang lalu.
Pak Jokowi bertemu dengan teman teman dari ulama PA 212.
Begitu. Entah apa isi pertemuan tersebut, namun kemudian ini diasumsikan bahwa Pak Jokowi mulai mendekati teman-teman dari Bang Novel.
teman teman dari pa dua ratus dua belas
Kemudian sekarang ada.
Penghentian kasus SP3 yang dipertanyakan juga oleh Bang Petrus.
Apakah kemudian Mas Henry juga melihat jangan-jangan ini kemudian lagi-lagi sebuah hasil dari kompromi politik dari pertemuan itu?
Gini Mas Reinhardt, wajar kalau kemudian publik berpersepsi demikian.
Terkadang kan memang dalam opini publik itu sangat kuat persepsi yang terjadi.
Apalagi pada saat perjumpaan itu dilaksanakan, kemudian bocor ke publik.
Maka yang dijelaskan adalah.
Oh, PA Alumni 212 menginginkan Pak Jokowi untuk tidak lagi mengkriminalisasi ulama.
Sehingga kemudian pada saat muncul berita ini, wajar kalau kemudian masyarakat menggiring ke arah sana.
Apalagi Agustus nanti kan sudah mulai masuk ke ranah pilpres.
Kemudian dipersepsikan mencari dukungan tambahan.
Mulai menggalang kekuatan dari yang selama ini kontra dengan Pak Jokowi begitu ya?
Ya, itu kan dalam pilpres itu kan tidak lagi penting siapa teman siapa lawan.
Yang penting kan suara.
Suaranya milih dia atau tidak.
Apalagi misalnya dalam surveinya Kedai Kopi gitu ya, kita tanyakan waktu itu.
Siapa pemimpin umat di Indonesia saat ini?
Itu memang Habib Rizieq nomor satu.
Yang kedua itu Aa Gym, terus ada Ustadz Abdul Somad, ada TGB Janul Majdi.
Ma'ruf Amin, Pak Ma'ruf Amin, kemudian Pak Joko Widodo, baru Gusmus dan lain-lain.
Jadi kalau dikumpulkan semua wajar saja.
Hanya saja yang saya sayangkan adalah tidak terlalu cantik kalau misalnya kemudian memang ini ada bargaining politik gitu.
Kalau memang ada bargaining politik, negara mengorbankan Polri.
Kalau dalam hal ini saya katakan.
Karena hal ini pasti yang terjepit adalah Polri.
Kendati misalnya ada.
Karena dicurigai diintervensi begitu ya?
Ya, walaupun akhirnya kemudian ada informasi sudah selesai dari Februari.
Ya kan akhirnya misteri selanjutnya adalah kenapa nggak diumumin aja dari Februari.
Tapi ya itu hak Polri lagi.
Yang jelas saya tidak merasa nyaman kalau misalnya saya jadi Polri di sini.
Saya ditempatkan di tengah-tengah gitu.
Sebagai sosok yang akhirnya jadi kambing hitam.
itu kan yang akhirnya yang bisa dikumpulkan
Akhirnya yang bisa menjawab Polri.
Ini beneran Februari atau tidak?
Anda diintervensi atau tidak?
Jadi menurut saya kalau memang ada intervensi ini tidak cantik mainnya.
Nah, kalau saya lebih memilih menganggap saat ini Polri profesional.
Jadi artinya memang sudah ada keputusannya di Februari.
Hanya kemudian satu dan lain hal tidak diumumkan.
Mungkin karena sibuk kan.
Ada pilkada juga di Jawa Barat gitu.
Terus kemudian Pak Jokowi ketemu PA 212, ingat.
Oh iya ada itu tuh.
Ada SP3 di Februari belum kita umumkan.
Enggak, saya akhirnya saya harus berandai-andai yang kemudian menempatkan Polri pada sisi profesional.
Jadi wajar kalau kemudian publik memiliki persepsi bahwa ini ada unsur politis di dalamnya, begitu kira-kira Mas Henry ya?
Iya, apalagi backdate-nya kan kejauhan Februari.
Kalau misalnya backdate misalnya 3 minggu yang lalu gitu.
Mungkin ada pertimbangan ini Februari.
Kalau kemudian kasus ini, kasus hukum ini, Bang Novel dikatakan ada unsur politis ataupun intervensi pasca pertemuan di Istana Bogor.
Seperti apa kemudian Bang Novel merespon ini?
Nanti tahan dulu Bang Novel, kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali tetap bersama kami di Prime News.
Di balik SP3 kasus Rizik Sihab ini yang masih menjadi pembahasan kita pada malam hari ini.
Saya masih bersama dengan tiga narasumber.
Tadi saya terhenti di Bang Novel.
Muaranya sekarang tadi kita sudah ngobrol ya dengan Mas Henry, dengan Bang Petrus juga bahwa ada atau gini.
Wajar kalau publik kemudian mempersepsikan ini ada nuansa politis di dalamnya.
Artinya tanda tanya ini kemudian jawabannya adalah karena politik ataupun hasil dari kompromi politik.
Artinya bukan lagi masalah hukum pidana.
Tanggapan Anda seperti apa?
Kami melihatnya ini adalah unsur pidana.
Jauh daripada unsur unsur politik.
Karena lahirnya Persaudaraan Alumni 212 itu adalah dasar untuk semangat bela agama.
Jadi kita nggak mengurusin politik, yang pasti kita akan bela siapa pun, partai apa pun yang mereka tidak mengkriminalisasi ulama.
Membela agama, tidak.
Membela kepada penista agama, tidak membela LGBT dan kemungkaran yang lain.
Jadi kita nggak peduli siapa pun, ya kan.
Kalau memang itu partai sepakat semuanya, tidak mengkriminalisasi ulama, tidak membela penista agama.
Ya kita serahkan lagi kepada umat, silahkan pilih yang mana.
Tetapi kita akan menyaring.
Bahwa siapa yang harus kita dekati, siapa yang harus kita jauhi, siapa yang harus kita lawan.
Jadi ini murni unsur hukum bahwa tidak ada alat bukti dan juga tidak ada nuansa politis.
Kalau kemudian sepanjang pertemuan antara teman-teman ulama PA 212 dengan Pak Jokowi di istana?
Jadi kemarin ini kan kita melihat untuk memberikan nasihat.
Dan ini bukan pertemuan yang pertama.
Artinya ini pertemuan yang kedua.
Karena pertemuan pertama itu hari raya Idul Fitri.
Yang memang sudah diundang oleh beberapa tokoh yang kita percaya di mediasi.
Beberapa tokoh yang punya bisa menjambaratin daripada presiden itu sendiri.
Ketika itu dijembatani oleh tokoh yang boleh kita percaya.
Untuk meminta ketegasan, memberikan penjelasan.
Bahwa apa yang dilakukan ini salah.
Nah, kita mau tahu datang, apakah ini Presiden Jokowi tahu tentang kriminalisasi ulama?
Dari orang-orang di sekitarnya menyampaikan hal yang benar atau menyampaikan hal yang tidak benar.
Nah, di sini kita menyampaikan hal yang benar.
Nah, ketika itu kita sampaikan, perwakilan kami ke sana memberikan nasihat.
Memberikan kejelasan kedudukan berita yang benar.
Bahwa posisi kami begini.
Nggak ada kami untuk merebut negara.
Nggak ada kami untuk berbuat makar.
Kami hanya konsentrasi untuk membela agama.
Melawan daripada penista agama.
Hanya itu yang kita sampaikan.
Jangan sampai ini kita dikriminalisasi.
Akan tetapi ketika itu ditampung dan diberi apa dan memberikan janji.
Nah, pertemuan kemarin itu.
Kok apa yang kita telah sampaikan ketika itu nggak ada berhasil.
Malah tambah parah kejadian.
Malah lebih sering ulama dikriminalisasi, aktivis Islam ditangkap-tangkapin. Sementara
Jadi meminta supaya aktivis Islam 212 dan juga para ulama ini dihentikan proses.
Iya, karena itu betul-betul nggak sesuai daripada keadaan yang nyata ketika itu.
Karena itu kita melihat ada kepentingan politik.
Di balik orang.
Di balik penguasa.
Atau dibalik orang-orang partai-partai pendukung yang mendukung daripada pemerintah ini gitu.
Artinya mungkin saja dong kalau kemudian ini betul betul bahwa sp 3 ini adalah lahir karena sebuah intervensi politik kalau begitu kan?
Kalau kita melihat SP3 yang khusus ini.
Kita melihat karena ada SP3 yang lain.
Maksudnya kita berharap ada SP3 SP3 yang lain.
Untuk kasus yang lain begitu.
Kalau deal politik semuanya dihabisin.
Belum, bisa aja nanti setelah ini.
Makanya kan kita melihat begini.
Artinya kita mau melihat kejelasan.
Dan kita nasehati bahwa apa yang dilakukan ini salah.
Ini suatu kedoliman.
Umat Islam ini nggak mungkin memberikan simpatinya kepada Jokowi.
Kalau memang ulama-ulama ujung tombak.
Berdiri negara ini sebelum ada NKRI, belum ada TNI, Polri.
Ulama yang ratusan tahun berjuang.
Masa sampai saat ini mereka bukan diberikan tempat yang layak.
Diberikan kedudukan yang layak.
Ini kan nggak benar.
Kita meminta menjelaskan, menasehati.
Agar kita tahu sendiri.
Ini keputusan dari presiden sendiri.
Atau memang ada intervensi di presiden sendiri?
Atau ada informasi yang nggak nyampe kepada presiden.
Nah, ini kita sampaikan.
Nah, dari hasil ini kita akan menanti.
Karena ketika itu presiden nggak jawab langsung.
Yang ini jawaban bukan dari apa yang dinantikan oleh pihak.
Ini bukan jawaban.
Kita sudah protes habis.
Kita sudah berikan penjelasan.
karena satu ratus lima puluh empat a itu mengenai lambang negara
Ada kemudian juga yang namanya lagu.
Itu di mana kita hinakan?
Kalau yang namanya lambang negara.
Menghinakan lambang negara itu injak-injak.
Sedangkan apa yang Habib Rizik sampaikan adalah tesis.
Tesis karya ilmiah yang harus dibalas.
Dengan karya ilmiah juga.
Dan itu data yang real.
Berdasarkan yaitu data ilmiah yang Habib Rizieq tulis.
Dan itu semua bisa dipertanggungjawabkan. Oke, jadi.
Justru kita aneh.
Kenapa kok bisa diterima laporan itu?
Kok bisa dipaksakan laporan itu?
Padahal itu adalah karya ilmiah yang akhirnya terbukti.
Baik, jadi menurut Anda bahwa Karena ditolak oleh kejaksaan berkali-kali.
Jadi ini murni unsur pidana saja.
Begitu tidak ada alat buktinya.
Bukan karena politik dan lain sebagainya.
Setelah ini sp 3 Bang Petrus.
Apa kemudian komunikasi terakhir?
Misalnya dengan pihak penyidik atau dengan Polda Jabar?
seperti pak bu sukma atau pak bung jokowi
Anda mempertanyakan ini?
Komunikasi dengan pihak Polda Jawa Barat secara resmi belum ada.
Apalagi ini banyak hal yang tidak terbuka.
Salah satu jalan bisa saja ini akan dilakukan pra peradilan.
Meminta supaya ini ditindak.
Atau pihak Polda Jawa Barat atau Bareskrim.
Meninjau kembali keputusan ini.
Supaya ini menjadi terang.
Sampai sekarang kan kita belum tahu.
Apakah ini bukan peristiwa pidana?
Atau ini memang tidak cukup bukti.
Atau perkara ini ditutup demi hukum.
Misalnya karena sudah daluarsa.
Atau tersangkanya berhalangan tetap atau meninggal.
Atau karena sebab lain.
Tapi yang jelas unsur pidana menurut Anda tetap ada di dalamnya itu?
Ini kan sudah sampai ada penetapan tersangka.
Berarti peristiwa pidananya sudah jelas.
Buktinya paling tidak dua itu sudah ada.
Mas Henry, seberapa besar kemudian ketika kasus sp 3 ini ya.
Dari Rizik Sihab di SP3 untuk kasus yang penghinaan Pancasila ini.
Berdampak terhadap katakanlah cara Jokowi begitu.
Kalaupun ini adalah nuansa politis ya.
Cara Jokowi untuk bisa menggalang dukungan.
Atau menghilangkan stigma bahwa pemerintah mengkriminalisasi ulama.
Seberapa besar kemudian ini berdampak nantinya ke depan?
terutama untuk pilpres dua ribu sembilan belas
Nanti dijawab oleh Mas Henry.
Kita akan jeda sesaat.
Tetap bersama kami di Prime News. Ya, bicara mengenai SP3 kasus Rizieq Shihab ini kemudian dikait-kaitkan dengan kepentingan politik 2019 atau bagaimana cara Jokowi.
Banyak persepsi yang timbul bahwa ini adalah nuansa politis.
Kemudian di SP3 kan.
Kalau memang ini ada niat politis ya.
Ada intervensi pemerintah begitu.
Ataupun kekuasaan untuk bisa menghentikan kasus ini.
Seolah olah meredam sementara.
Teman teman dari PA 212.
Seberapa besar kemudian ini bisa betul-betul meredam situasi itu?
Atau paling tidak menghilangkan stigma pemerintah.
Bahwa mengkriminalkan ulama.
Susah, Mas Reinhardt.
Karena semuanya sekarang ditutupi kabut semua kan.
Misalnya misteri pertama.
Dikatakan bahwa sp 3 nya sebetulnya sudah ada dari Februari.
Pertanyaannya adalah kenapa tidak diumumkan?
Terus pertanyaan selanjutnya adalah.
Siapa yang menahan untuk tidak diumumkan?
Nah, terus sekarang tiba-tiba diumumkan.
Pihak Habib Rizik sama pihak Sukmawati. Sama-sama.
Sama-sama tidak tahu.
Itu kan artinya ada yang dikorbankan.
Saya tadi sudah katakan.
Polri dalam hal ini.
Apa kemudian diharapkan?
Persepsi apa yang diharapkan?
Apakah kemudian persepsi yang diharapkan adalah
Negara bersepakat bermusyawarah gitu ya.
Untuk kasus ini.
Sehingga bisa menambah suara buat petahana.
Atau apa gitu kan.
Ini kan semuanya misterinya luar biasa.
Tidak ada stigma mengkriminalkan ulama mungkin?
Sama sekali tidak.
Karena jauh kan.
Tadi Mas Novel aja bilang.
Bahwa ada empat lagi yang masih sp tiga.
Dan kemudian ini kan baru Habib Rizik saja.
Kan yang lain juga banyak.
Tapi dari surveinya Kedai Kopi juga ditanyakan.
Apakah negara mengkriminalisasi ulama?
Kalau saya tidak salah.
Baru cuma sekitar 20-an% yang ngomong iya.
Yang lain enggak.
Jadi maksud saya begini.
Hati-hati juga memainkan ini.
Kalau saya sih.
Kalau misalnya saya di kubu Habib Rizieq ya.
Mendingan diperjelas gitu.
Memang oke ini sp.
Tidak ada unsur hukum.
Tapi memang prosesnya juga harus transparan, harus.
So artinya apa?
Dengan misalnya tidak ada di sini.
Pasti dari kubu Habib Rizik juga akan kemudian melakukan langkah-langkah.
Untuk melihat empat kasus yang lain ini gimana.
Ada nggak dua bukti-bukti selanjutnya?
Sama di kubu yang melaporkan juga pasti akan begitu.
Mereka kan melihat lagi ini ada nggak nih?
Dua bukti tadi itu kan.
Yang menyebabkan kasus ini bisa lanjut.
Kalau tidak kan.
Ya mereka pasti akan khawatir juga.
Yang satu juga harap-harap cemas ya.
Yang satu juga nanti kalah lagi begitu ya.
Bayangkan kalau misalnya dari kubu Habib Rizieq.
Oh, kalau begitu.
Ada kemungkinan di sp tiga.
karena misalnya satu ratus dua puluh tiga
Yang di kubu lawannya juga begitu.
Oh, ini jangan-jangan bisa aja di SP3.
Karena alasannya 1, 2, 3.
Jadi kan ya menurut saya.
Nggak sehat juga buat kehidupan demokrasi di Indonesia.
Kalau kemudian seperti ini.
Pasti kubu Habib Rizieq juga nggak pengen.
Untuk kepentingan kepentingan pihak tertentu.
Saya juga yakin.
Di kubu Mbak Sukma juga begitu.
Nggak ingin juga.
Kedua sama-sama jelas ya.
Harusnya diperjelas saja.
Pak Jokowi sebetulnya nggak.
Kalau memang benar ini direkayasa.
Saya nggak yakin juga Pak Jokowi membutuhkan itu gitu.
Karena kan elektabilitas beliau.
Dari berbagai hasil survei.
Sudah paling tinggi gitu.
Jadi memang kalau menurut saya sih.
Jangan salahkan publik.
Kalau kemudian dibawa ke ranah politik.
Kemudian dipersepsikan ada tukar guling.
Atau tukar apa pun itu namanya.
Karena ada trilogi misteri tadi kan.
Kemudian tiba-tiba dikeluarkan.
Terus sama satu lagi adalah pertemuan.
Antara Pak Jokowi dengan PA 212.
Kemudian beberapa saat lagi ada.
Bukan beberapa saat.
Semingguan belakangan ini.
Ganti presiden yang luar biasa gitu.
Kemudian orang-orang menginisiasi.
Juga beberapa juga mengikuti gerakan 212 waktu itu.
Atau sebenarnya bisa jadi.
Kalau ini kemudian persepsi ini.
Kemudian diolah sedemikian rupa.
Justru membuat masyarakat yang mungkin kecewa dengan Pak Jokowi.
Misalnya begitu mungkin ya Mas Henry.
Bisa saja begitu.
Tapi kan ini memang semuanya kan tertutup kabut semua nih.
Jadi kan tadi kan saya mencoba saja.
Kenapa kemudian dilemparkannya sp 3 nya sekarang?
Apakah ada kaitannya dengan hashtag 2019 ganti presiden?
Yang membahana itu.
Makin membahana itu.
Atau apa gitu kan.
Bayangkan saja kalau.
Dua orang ini yang satu dapat kabar baik.
Satu kabar buruk gitu ya.
Bukan kabar buruk ya.
Kabar mengejutkan dan tiba-tiba gitu.
SP3-nya dihentikan.
Itu barusan dari media.
Apa dan sebagainya nggak ada.
Nanti mending kalau begitu.
Kalau misalnya kemudian.
Pak Petrus ini tahunya.
dan dia bilang
Sukma.
Pak Petrus, itu SP3 saya diberhentiin ya?
Eh, ada coba.
Kan juga lucu juga. Atau lihat.
TV begitu ternyata.
Gitu kan. Ya kan.
Baik, Bang Novel.
ini kemudian ada lagi ya
Yang kemudian berhembus ya.
Ini tukar guling dengan kasusnya Ibu Sukma.
Jadi kita banyak yang bertanya.
Terutama para media gitu.
Bahwa ini ada kasus tukar guling.
Biar 0-0 antara Sukmawati khusus dengan Habib Rizieq.
Saya katakan jelas.
Bahwa Persaudaraan Alumni 212 itu mengutus timnya untuk melaporkan Sukmawati.
Yang kebenaran di dalam persaudaraan 212 ada organisasi advokat, lembaga advokat.
Yang akta juga ada di dalamnya.
Itu juga mendampingi dua pelapor.
Dan itu tidak kita tarik.
Begitu juga di kami.
Saya sebagai.
saya sebagai homeboy
Mas Ikatan Advokat Muslim Indonesia.
Itu juga melaporkan.
Dan itu tidak, sampai saat ini kita nggak pernah ada niat untuk menarik.
Dalam situasi kondisi apa pun kita nggak mau tarik.
Jadi bukan barter ya?
Begitu juga ada TPUA.
Itu sama sekali kita nggak pernah mau barter.
Dan kita nggak mau tarik laporan itu.
Karena sudah ada 17 pelapor kalau nggak salah.
Yang melaporkan Sukmawati.
Dan terus akan kita kejar.
Akan kita minta untuk Polri menjadikan Sukmawati menjadi tersangka.
Karena ini pernyataan penghinaan agamanya lebih parah daripada Ahok.
Kalau nanti SP3 juga buat Sukmawati.
Kalau Sukmawati diberikan SP3 ya kita akan ajukan pra peradilan.
Nggak berhenti masalahnya. Jadi makanya.
Kalau hukum ini.
Tuntas dan jelas. Kalau ditarik ke politik kan paling menunggu media hilang aja pemerintah.
Iya. Tapi kalau ke hukum nggak berhenti berhenti.
Artinya belum puas dengan sp tiga?
belum puas dengan sp tiga
Karena masih jauh dari apa yang kita harapkan.
Karena tidak sepantasnya lah ya kan seorang ulama dikriminalisasi bertubi-tubi seperti itu.
Padahal kan yang membangun negara ini ya kan berabad-abad adalah mereka.
Yang seharusnya adalah menjunjung tinggi ulama.
Mengikuti dari fatwa ulama.
Dan membela agamanya. Gitu.
Jadi memang kita melihat ini masih jauh daripada harapan kita.
Masih ada beberapa kasus lagi yang semuanya itu jangan dikait-kaitkan dengan politik.
Jadi belum sepenuhnya happy ya.
Baru satu aja nih.
Ya masih jauh lah.
Karena itu memang kita kejar jauh daripada bukti.
Yang memang sudah kepepet.
Polri ini sudah kepepet.
Udah nggak ada jalan lagi.
Karena masih ada jalan lagi yang dipaksakan sampai saat ini.
Bahkan yang nggak ada diada-adakan.
Seperti chat rekayasa itu kan jelas itu.
Nah, kita berharap tuh mudah-mudahan terketuk.
Hati Kapolda Metro Jaya atau Kapolri memberikan SP3 seluruhnya.
Karena untuk menjaga kondisivitas juga.
Menjelang pilkada dan pilpres ini.
Jangan kita berhadapan-hadapan terus.
Karena kalau kita berhadapan-hadapan terus, ini kan nggak baik buat negara.
Akan bisa terjadi tumpah darah yang kita nggak berharap itu semua.
Dan Habib Rizik nggak mau mengorbankan daripada aktivis atau ulama yang dikriminalisasi ini.
Untuk berhadapan-hadapan saling nanti bertumpah darah.
Bang Petrus, setelah ini apa kemudian dilakukan oleh tim kuasa hukum Sukmawati?
Untuk bisa membuat atau mendapat paling tidak.
Hak jawab paling tidak ya.
Atau ingin tahu seperti apa kasus ini akan berkembang selanjutnya.
Ya, ada beberapa langkah yang sedang disiapkan.
Pertama, minta klarifikasi ke Barreskrim Mabes Polri.
Apakah betul ini sudah dilakukan SP3.
Karena sampai sekarang kan hanya dengar kata orang.
Bahkan ada sebagian orang menganggap ini berita bohong.
Yang kedua, kalau memang itu betul.
Tetap kita minta Polri supaya meninjau kembali.
ya tentu dengan kebenaran
ya tentu dengan kebenaran
Dengan batas waktu.
Kalau itu juga tidak, maka pra peradilan merupakan langkah terakhir yang akan kita lakukan.
Nah, terus terkait dengan pembicaraan seperti tadi bahwa barter atau tukar guling.
Memang pernah ada yang datang menemui Ibu Sukma.
Siapa dan apa kemudian?
Ada pihak-pihak yang datang menawarkan kita barter, selesai di sini.
Tidak saling menuntut.
pihak pihaknya teman temannya bang novel atau siapa yang itu
Ada pihak lain. Saya pastikan.
Lain. Nah, Ibu Sukma dengan tegas menyatakan tidak.
Dua hal yang berbeda.
Dua kasus yang berbeda.
Silakan, saya akan menghadapi dan ini pun dia tetap menuntut.
Itu kapan peristiwa itu terjadi?
Ya, belum lama inilah.
Belum lama ini.
Sebelum kemudian tahu bahwa ini sp 3?
Artinya sampai dengan saat ini baik dari pihak Bang Petrus atau mungkin Bang Novel belum membaca surat SP3 itu ya?
Atau belum menerima ya?
Seperti apa sebenarnya tanda tanya dibalik dari SP3 ini.
Terakhir mungkin Mas Henry, akan seperti apa ini kemudian kasus ini kalau kita tarik ke politik, kita tarik lagi ke Pilpres 2019.
Lagi-lagi ini tentu akan terus dibahanakan kalau tadi bahasanya Mas Henry.
Kita tarik dulu Polri ya.
Karena saya yakin mereka profesional dalam hal ini gitu.
Apa pun itu, apakah sp 3 nya dari Februari maupun sp 3 yang baru keluarkan ini.
Tapi kan Polri punya atasan gitu kan.
nah atasan ini
Atasan ini, atasannya Polri ya pemain-pemain politik gitu di negeri ini.
Jadi ya saya sih kalau ditanya begitu Mas Reinhardt, tebakan saya sih dari sisi politiknya akan mengandalkan hilangnya pemberitaan di media aja.
Tapi kalau dari kasus hukumnya saya kurang paham karena saya bukan ahlinya.
Tapi kan bisa saja nanti setelah ini Pak Petrus berbicara dengan Bu Sukma.
Kemudian Habib Novel juga bicara dengan Habib Rizik.
Kan kita nggak tahu juga nanti hasilnya gimana.
Saya sih yakin dua-duanya pengennya Indonesia damai sih.
Bang Novel terakhir, setelah ini SP3 ada rencana dari Habib Rizieq mungkin atau dari Rizieq Shihab untuk kembali ke Indonesia mungkin?
Jadi insya Allah mudah-mudahan.
Satu lepas gugur satu hukumnya, tinggal menunggu satu lagi.
Jadi masih ada beberapa kasus lagi yang mudah-mudahan Polri ini sadar.
Untuk menjalin kebersamaan, persatuan bangsa.
karena ini berpengaruh
Mengkriminalisasi ulama ini karena ulama ini sangat banyak pengikutnya.
Untuk itu kita meminta kepada Kapolri atau kepada Presiden untuk segera menuntaskan, menyelesaikan, menghentikan kasus semua Habib Rizieq dan aktivis lainnya yang ketika berkaitan dengan pilkada dan pemilu ataupun pilpres.
Kita minta dihentikan seluruhnya.
Baik, terima kasih Novel Bamukmin, Humas PA 212 sudah hadir di Prime News pada malam hari.
terima kasih bang novel terima kasih mas henry sudah hadir
terima kasih pak petros
Kita akan tunggu nanti.
terima kasih pak petros
Berikutnya, kalau memang ini bukan nuansa politis, semoga demikian.
Kalau memang ini hukum pidana, semoga masing-masing pihak bisa memberikan bukti-bukti selanjutnya setelah ini.
Dan tentu kita menunggu ketegasan dari pihak kepolisian.
Terima kasih sekali lagi dan Prime News akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami.